Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati menjamin peserta tax amnesty yang tinggal dan menyimpan aset di Singapura.
Tidak akan diinvestigasi kepolisian negara itu.
Jaminan ini muncul setelah muncul berita bahwa bank di Singapura mesti melaporkan ke kepolisian setempat.
Jika ada nasabah yang ikut tax amnesty.
Singapura dari sisi Monetary Authority of Singapura.
Menekankan bahwa keikutsertaan warga Indonesia di dalam program Tax Amnesty Indonesia.
Tidak bisa dianggap sebagai suatu tindakan yang bisa menarik atau memicu investigasi kriminal.
Dalam hal ini maka teks.
Program tax amnesty di Indonesia.
Tidak bisa dijadikan alasan bagi para wajib pajak di Indonesia.
Untuk tidak melakukan atau ikut di dalam program amnesti tax amnesty ini.
Karena khawatir akan dilakukan pelaporan tersebut.